Kalau kayak begitu bisa berakibat apa, Tat?
Akibatnya begini, sesama muslim bisa saling mengkafirkan.
Saling menyesatkan. Sedikit-sedikit bilang bid'ah.
Padahal orang yang mengkafirkan orang muslim.
Padahal orang muslim itu tidak kafir.
Maka yang mengkafirkan itu adalah kafir.
Itu dia, Tat. Itu dia.
Banyak yang kayak begitu ya. No.
Rumah saya terbuka 24 jam.
Kalau ada waktu nanti kita bakalan mampir lagi ke rumah.
Alhamdulillah, kalau begitu saya pamit dulu.
Bang nanti boleh nyewa ya.
Ini Bang, kita kesulitan cari alamatnya Ustadz Rehan.
Oh, Bang, kita udah ngikutin petunjuk abang.
Nggak ketemu bang.
Nah, yang barusan jalan bareng kalian bawa odong-odong.
Itu kan Ustadz Rehan.
Ente pada kan tahu rumahnya di mana.
Nih, bentar lagi mau azan maghrib.
Kita cari tajil dulu di masjid.
Rehan. Itu dia yang tadi saya omongin, puasa. Puasa itu.
Kamu ngapain di sini?
Ini baru satu.
Kayak Romeo and Juliet. Alhamdulillah, dokter.
Saya masih banyak sekali yang harus dikerjakan.
Saya permisi dulu ya.
Si Teteh mah gak pernah ngerti.
Ngapain ibu?
Tom, nggak ada makanan berat apa ya?
Dari tadi buka teh cuma kolak doang.
Bukannya gue gak mau beli.
Kita kan juga nggak tahu.
Sampai kapan nih kita ngejalanin amanah dari Umi Aida?
Udah, sabar aja, tahan tuh perut.
Tunggu sebentar ya.
Kan katanya lapar.
Ya udah, sebentar dulu ya.
Udah, Ang, biarin aja.
Lagi pula kalau dia nggak balik lagi.
Bukan gitu masalahnya, Tommy.
Gimana kalau dia ngelakuin hal-hal yang ngerugiin orang lain?
Terus kita kena getahnya.
Kumaha coba?
Lu mah kalau mikir kejauhan.
Udah, diemin aja. Deh.
Kalau Ustadz Beling yang memerintahkan.
Abang berdua datang ke rumah saya.
Yaelah, Pak Ustadz.
Kalau tahu dari kemarin-kemarin mah.
Nggak perlu sampai capek-capean begini, ya.
Untung aja kita ketemu sama Ustadz Beling.
Terus dikasih tahu.
Kalau abang ini ternyata Ustadz Rehan yang kita cari selama ini.
Udah remek-remek nih badan nyarinya, ya.
Pertanyaan abang berdua ini sangat menarik.
Dan yang paling terakhir.
Yang paling ringan di dunia ini adalah.
Karena di zaman sekarang ini banyak orang yang sibuk ngurus dunia.
Sibuk ke sana kemari.
Akhirnya dia meremehkan sholat.
Bener gak nih ya?
Hal-hal yang berkaitan tentang dunia.
Sesuatu yang paling jauh adalah.
Yang paling dekat adalah kiamat.
Yang paling besar adalah hawa nafsu.
Sementara yang paling berat adalah amanah.
Betul gak, Tat?
Itu benar sekali.
Sebab segala sesuatu yang akan terjadi.
Bahkan surga dan neraka.
Itu adalah garibun.
Sesuatu yang dekat.
Oh.
Sesuatu yang telah terjadi.
Itu adalah ba'idun.
Nah, amanah ini.
Itu walaupun sekecil apa pun.
Itu adalah berat.
Maka jangan diremehkan.
Saya bersyukur kepada Allah.
Karena abang berdua.
Mencari kebenaran pada sumber yang benar.
Tidak seperti orang-orang di zaman sekarang.
Asal.
Padahal ujung-ujungnya nanti.
Nah, kalau kayak begitu.
Bisa berakibat apa, Tat?
Sesama muslim bisa saling mengkafirkan.
Sedikit-sedikit bilang bid'ah.
Padahal orang yang mengkafirkan orang muslim.
Padahal orang muslim itu.
Tidak kafir.
jika tidak kapir
Yang mengkafirkan itu adalah kafir.
Itu dia tat.
Banyak yang kayak begitu ya.
Makasih ilmunya Pak Ustadz.
Saya tulis alamat Ustadz Badlan ya.
Malam hari ini.
Kalau abang berdua.
Tidak ada urusan lagi.
Bisa istirahat di rumah saya.
Kali ini kebalik.
Iya, lu kebalik mulu. Teh nggak ditawarin, Tat. Oh, ya. Jadi enak. Ayo, Abang, abang. Sopan, sopan.
Ambil ah. Makasih, Bang. Panas gak ya? Bismillah dulu. Oh, iya. Ustadz, tuh orang.